Babe kenapa toh dari pagi sampai sekarang kerjaannya bengong aja?
Itu dia mah. Papa kagak tahu.
Udah nanyain mah, malah pembukaannya pakai humor.
Babe bukannya ketawa.
Ini sih bukan kayaknya, pastinya mogok.
Maaf, Pak, bisa turun sebentar?
Bensinnya habis, Pak.
Pas saya minta tolong, pas Bun Bun datang.
Minta tolong tekenin ini nih. Nih.
Bun Bun juga mau minta tolong sama Ai Ai.
Bantuin ngangkat box di dalam.
Ya, kan ayah minta tolong duluan.
Ai gak mau ngalah sama istri.
Ya. Nah, Bun Bun bantuin tekan ini ya.
Bun Bun masak nggak?
Gak sempet, ay.
Bukan cuma Ai yang lapar.
Kita makan gorengan ya.
Anjingnya udah jauh, Pak.
Kenapa masih lari?
Bapak masih mau ngojek lagi nggak?
Nah.
Gorengannya masih ada, Pak Ji?
Bukan ada lagi.
Ini masih banyak.
Lu jadi pindahan?
Ntar jangan lupa ya.
Kuncinya kasih gua.
Gue doain dah.
Di tempat yang baru.
Biar hidup lu tambah baik.
Kagak lucu ya, Be?
Eh, Teh Isa, Kang Harun.
Mau jalan-jalan ya?
Kita teh mau ke rumah Teh Iyo.
Eh, tapi malah ketemu di sini.
Kita mau pamitan, Teh.
Mau ke Bandung?
Kita mau pindah rumah, Teh Iyo.
Alhamdulillah, Teh Isa udah punya rumah.
Saya sama Bang Harun mau pindah kontrakan.
Biar dekat sama kantor saya.
Saya udah bilang alhamdulillah aja.

Lagi. Besok.
Bu Nur. Bapak gimana?
Toh kan.
Malam Mama udah bilang, Bu Nur sekarang.
gak usah mah

Restoran Padang.
Terus pembukaannya hari ini.
Babe kenapa toh?
Dari pagi sampai sekarang.
Kerjaannya bengong aja.
Itu dia, mah.
Udah nanyain mah.
Malah pembukaannya pakai humor.
Babe bukannya ketawa.
Papa belanja dulu ya.
Iya, Mama juga mau beres-beres lagi ya.
Surti mau lewat.
Iya, ada apa, Bu?
Oh, seperti itu.
Airnya di kamar mandi abis.
Pakai air siraman.
Itu air kenapa bisa sampai habis?
Tadi pas mau ngisi.
Airnya nggak bisa keluar.
Kompaknya rusak kali tuh.
Panggil laki lo dah.
Air mati, kata emak pompanya rusak.
Tadi gak kenapa-napa.
Kok bisa mati, emang diapain?
Kok abang nyangkain Tati yang rusakin?
Mak.
Biar Ujang liatin dulu deh, Mak.
Ngapain lu pakai periksa segala?
Lu cariin tukang servis kompak.
Samperin ya, Bang.
Eh, pas saya periksa motornya, taunya bensinnya habis.
Nah, pas saya periksa bensinnya, ada anjing yang gonggong.
Saya takut, Pur.
Makanya lu benerin motor lu.
Jadi kalau bensinnya habis, itu ketahuan, lu bisa ngeliat.
Gue jalan dulu ya.
Mana Bang Harun?
Mau ketemu Bang Ojak, mau pamitan.
Mau pindah kontrakan dekat kantor biar gampang.
Iya deh, tapi maaf ya, besok saya nggak bisa nganter.
Gak apa-apa, Bang Ojak. Yang penting minta doanya.
Berdoanya nanti aja Bang Ojak. Nanti pas sholat biar dikabulin.